Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pemerintah Kota Surabaya menggelar rapat koordinasi penanganan COVID-19.
Bersama berbagai unit Senin siang.
Hasilnya telah disepakati protokol pencegahan penularan COVID-19.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bersama berbagai unit.
Seperti pengusaha transportasi, hotel, restoran, dan lainnya.
Membuat protokol untuk mencegah penularan COVID-19.
Salah satu poinnya adalah kesadaran masing-masing individu.
Yang merasakan gejala akibat COVID-19 agar tidak masuk kerja.
Dalam forum ini, pemerintah Kota Surabaya membagikan hand sanitizer.
Kepada masing-masing unit dan menyediakan 81 alat.
Yang siap digunakan untuk menyemprotkan cairan desinfektan.
Di tempat yang sering dikunjungi masyarakat.
Selain itu, Pemkot juga akan menyediakan pasar murah di beberapa tempat.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Kita sudah disarankan tidak ada pertemuan.
Tapi kan saya harus lakukan ini itu untuk membuat protokol.
Di masing-masing unitnya, di sekitar mereka.
Sehingga itu diharapkan pencegahannya bisa lebih efektif.
Kalau daripada kemudian tidak ada sama sekali.
Pencegahan-pencegahan penyesuaian protokol tadi gitu.
Jika ada hal darurat, warga bisa menghubungi command center.
Pemerintah kota tidak melakukan lockdown di Surabaya.
Yang bisa membuat ekonomi runtuh.
Sementara itu Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Menyediakan fasilitas pemeriksaan kesehatan gratis.
Bagi masyarakat yang khawatir terpapar virus COVID-19.
Di Jawa Tengah terdapat 7 rumah sakit.
Yang menyediakan fasilitas pemeriksaan kesehatan gratis.
Yang bisa dimanfaatkan.
Ganjar Pranowo bersama istri dan anaknya.
Melakukan pemeriksaan kesehatan terkait virus COVID-19.
Ke RSUD Tugurejo, Semarang, Senin siang.
Ganjar mengatakan cek kesehatan awal ini.
Atas inisiatif pribadi.
Untuk memastikan kondisi kesehatan mereka.
Menurutnya warga tidak perlu takut memeriksakan diri.
Sebab semakin cepat tahu kepastian terpapar atau tidak.
Akan semakin baik.
Maka akan dikirim ke rumah sakit rujukan di Jawa Tengah.
Yakni RSUD Dr. Muwardi Surakarta.
RSUD Kelet Jepara.
RSJD Dr. RM Suryawardi, Klaten.
Dan RSUD Tugurejo Semarang.
Ganjar akan segera berkoordinasi.
Dengan bupati dan wali kota.
Agar juga menyediakan fasilitas pemeriksaan.
Di rumah sakit yang dimiliki.
Kita sudah siapkan 7 rumah sakit provinsi.
Yang ada di Jawa Tengah.
Kalau panjenengan.
Batuk, mungkin pilek, ada indikasi yang tidak mengenakan.
Silahkan diperiksa di rumah sakit provinsi.
Insya Allah semuanya gratis.
Dan untuk mengetahui
Kesiapan pemerintah daerah.
Menangani penyebaran virus corona.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat malam Pak Ganjar.
Ya, selamat malam Mbak Rifana.
Pak Ganjar, sudah ada 4 pasien positif corona.
Di Jawa Tengah.
Di mana satu meninggal dunia.
Apa langkah Pemprov Jawa Tengah?
Untuk segera mencegah penyebaran virus corona di sana?
Sekarang yang kita lakukan adalah.
Isolasi di beberapa tempat.
Ya, yang awalnya ada indikasi kuat.
Si pasien khususnya yang meninggal.
Perhubungan itu di sekitar Solo Raya.
Kita mengedukasi masyarakat.
Agar mereka mengisolasi diri.
Maka kenapa mereka sekolah.
Karena belajar di rumah.
Mereka tidak keluar rumah.
Dan kita mencoba memantau.
Memesankan kepada orang tua.
Ya, social distancing yang
Kita lakukan terus menerus dan kemudian kita coba meningkatkan terus.
Dan tadi saya cek sendiri.
Ternyata yang bertanya cukup banyak.
Dari luar negeri.
Bertanya kepada kita.
Seandainya terjadi sesuatu.
Ini yang coba kita lakukan.
Oke, Presiden Jokowi kemarin sudah mengatakan.
Untuk semuanya menggalakkan social tracing.
Apakah Anda mengeluarkan kebijakan resmi?
Terhadap kebijakan social tracing itu, Pak Ganjar?
Sebenarnya itu tidak perlu diomongkan.
Sebenarnya protokol kesehatan kita.
Jadi itu embedded, itu melekat.
Itu bagian dari tugas dokter ya.
apa dokter ya
Itu terjadi langsung dilakukan tracing tracing.
Yang ada di sana.
Maka beberapa yang terindikasi sekarang kita bawa.
Langsung masukkan ke rumah sakit.
Kita periksa, kita tunggu hasil labnya.
Ya, mudah-mudahan proses pemeriksaan.
dilihatnya itu lebih cepat
Dan saya kira begini.
Kita mesti mengedukasi secara transparan.
Masyarakat, ini problem kita bersama.
Mari bantu kami.
Kita kerjasama bareng-bareng.
Cuci tangan, tidak berhubungan.
Dengan masyarakat terlalu dekat.
Kalau sakit berobat.
Etika bersin, etika batuk, jaga kesehatan.
Ini sebenarnya kita sampaikan karena pola.
Pola perilaku hidup kita memang harus berubah.
Kalau kita mengatakan jangan buat kerumunan.
Masih aja Mbak menyampaikan pada saya.
Pak Gubernur, bagaimana kalau acara kawinan?
Yaitu kerumunan.
Hindari gitu kan. Tapi kan kita nggak enak ya batalkan. Ini.
Ini kita sampaikan.
Ada beberapa sekolah yang kemudian tidak mau.
Ya, di tempat kami belum ada kejadian itu.
Tidak akan pernah ada yang tahu.
Maka tadi kita kasih contoh dan saya sering.
Perintahkan seluruh pegawai pejabat kita juga.
Untuk semuanya cek dulu deh begitu ya.
Agar kita bisa mengerti.
Apa yang kemudian yang terjadi.
Jadi, oh iya sakit segera berobat.
Itu jauh lebih bahaya. Oke.
Oke, artinya dari Pemprov Jawa Tengah sudah menghimbau.
Semua kegiatan yang terkait dengan pengumpulan massa.
Itu untuk ditunda atau dibatalkan begitu ya Pak Gubernur?
Iya, bahkan titik-titik pariwisata pun mohon maaf.
Dengan segala hormat.
Kita sampaikan pada publik, kita tutup.
Ada sebuah pernyataan yang menarik.
Di mana dia sampaikan bahwa.
Ya, restoran kami, kafe kami, tempat hiburan kami.
Itu adalah tempat-tempat yang mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dan masuknya duit di sana.
Tapi ini kita bicara keselamatan umat manusia.
Maka ada risiko yang memang harus diambil.
Pada keputusan ini.
Itu juga kita lakukan.
Maka kita melakukan improvement.
Bicara dengan tokoh agama, tokoh masyarakat.
Pemerintah kabupaten kota, para relawan.
Untuk bicara bagaimana kita.
ini masalah kita bersama loh ya
Ini masalah.

Oke, Pak Ganjar, tadi Anda mengatakan bahwa
Sudah mengisolasi beberapa tempat.
Dan kita tahu kemarin Presiden Jokowi.
Menyerahkan kepada kepala daerah.
Untuk menetapkan status masing-masing wilayah.
Pemprov Jawa Tengah akan bersikap seperti apa?
Apakah kemudian ada opsi lockdown yang menjadi pertimbangan?
Kita punya grade-nya ya.
Sebenarnya undang-undang kesehatan itu juga sudah punya urut-urutannya.
Lockdown.
Itu adalah pilihan terakhir.
Ada pilihan yang lain yang sebenarnya kita bisa berikan.
Kita memberikan contoh ada banyak negara melakukan lockdown kan.
Mereka daratan kan, Mbak.
Kecil kan ya. Umpama.
China kan juga melockdown semua juga.
Itu sebenarnya bisa kita pakai sebagai satu proses pembelajaran. Para
Pakar juga memberikan masukan kepada saya.
Dan tidak tunggal, macam-macam.
Maka kita memilih isolasi atau tracking kepada mereka yang berhubungan.
Ini memang tidak mudah.
Malaysia itu punya daftar yang sangat bagus sistem informasinya.
Di mana seseorang ketika kita tracking berhubungan dengan siapa.
Siapanya itu dicatat semuanya.
Jauh lebih efisien ini untuk bisa kita kerjakan.
Karena ini lebih reliable ya dibanding kemudian.
Kalau kita melakukan stop lockdown.
Itu memang ada konsekuensi konsekuensi yang tidak mudah untuk kita bisa melakukan itu.
Oke, tapi nanti mendekati bulan puasa dan juga Lebaran.
Pemprov Jawa Tengah masih mempertimbangkan begitu ya?
Itu adalah pilihan terakhir yang akan ditempuh begitu Pak Ganjar.
Ini pertanyaan yang sangat bagus sekali.
Tadi kita sudah bicara juga dengan Majelis Ulama.
Kemarin juga kita rapat dengan beliau.
Besok pagi khusus berkait dengan itu, kita akan melakukan rapat.
Bagaimana mudik, bagaimana kita menghadapi bulan Ramadan.
Bulan Ramadan ini kita harapkan menjadi berkah kita semuanya.
Agar kita punya satu protokol yang akan kita, insya Allah kita taati bersama-sama.
Mau rapat di provinsi, kalau Mas Cak Imin sendiri.
Agar kita bisa mendapatkan masukan.
Agar tidak ada yang tersinggung.
Agar informasinya menjadi cukup edukatif.
Agar kemudian sadar.
Umpama ini menjelang Ramadan biasanya pondok pesantren.
Juga ada akhir sana, mereka penutupan, mereka akan pulang.
Kita sampaikan mungkin acaranya diganti dengan sedikit berbeda begitu.
Kiai-kiai dari pondok-pondok juga kita sampaikan.
Karena di pondok pesantren juga sangat khas ya.
Mereka berkumpul, mereka bertemu.
Itu bukan dekat, nempel.
Maka ini perlu ada edukasi ya.
Kita berikan dan alhamdulillah beberapa pondok pesantren ini.
Respon dengan sangat bagus sekali.
Untuk merubah pola.
Berupa pola perilaku. Oke.
Pak Ganjar, tadi Anda mengatakan bahwa isolasi dan tracing kontak.
Pasien positif itu tidak mudah di tempat Anda, di provinsi Anda.
Ada 4 orang yang sudah terkena.
Bagaimana Anda melakukan tracing kontak ini?
Apakah ada pihak pihak lain ataupun institusi lain, instansi lain?
Yang diajak bekerja sama?
Oh ya, tentu saja. Ini dari.
Pihak TNI, Polri, dari unsur OPD yang lain itu.
Mbak, ada cerita yang menarik, ada yang sangat luar biasa. Bayangin, seseorang yang men-DM saya melalui Twitter. Dia menyampaikan, "Pak, saya
pak ada cerita yang menarik

saya ingin seseorang yang bn saya melalui twitter

Saya.
Lalu saya trace dia dan dia menceritakan dengan sangat baik.
Saya ada.
Di kota ini, istri saya ada di kota lain.
Sekarang saya lagi pergi ke kota lain.
Jadi ada tiga tempat.
Maka mereka dia menyampaikan dengan sangat bagus sekali dengan kesadaran.
Bahkan ketika kamu pulang dari satu titik ke titik yang
Saya naik kereta Pak.
Posisimu di mana?
Menurut saya, melalui CNN ini kita sampaikan itu edukasi yang baik dari kesadaran masyarakat.
Mbak, dalam 3-4 hari ini kita siapkan aplikasi.
Agar masyarakat bisa melakukan self assessment.
Di mana dia melaporkan sendiri, identitasnya kita rahasiakan.
Dan dia menceritakan.
Maka sekali kita butuh bantuan dari masyarakat.
Mudah-mudahan aplikasi ini nanti bisa memudahkan masyarakat untuk melaporkan.
Ya, kita menemukan beberapa kasus yang muncul dan hari ini kita pantau terus-menerus.
Maka begitu kita ketemu, sekitarnya siapa?
Apa mesti dilakukan?
Ya. Ini cara tracking kita agar kita bisa mendeteksi dengan cepat. Gitu.
Oke, bicara soal aplikasi berarti di Provinsi Jawa Tengah sudah mulai diterapkan working from home ya.
Working from home-nya baru kita sampaikan dalam hari ini hari pertama untuk pelajar dulu.
Untuk belajar dulu dan tadi saya cek sekolahnya ternyata dia menggunakan model distance learning ini.

Dan ternyata aplikasinya mereka udah punya sendiri-sendiri.
Saya tidak ragu gitu.
Pak, saya pakai WA, saya pakai Google, saya pakai aplikasi yang tersedia sekarang.
Saya terima kasih masyarakat membantu dengan sangat bagus.
Yang punya aplikasi berbayar kemarin memberikan itu.
Perusahaan otomotif kemarin yang perusahaan bis itu menyampaikan Bapak kalau bis saya mau dipakai untuk inspeksi.
Mungkin mengangkut ke mana-kemana kami sediakan secara free.
Hari ini kesadaran itu membahagiakan, membanggakan.
Persatuan Indonesia itu begitu terasa, mulai gerak dan ini perlu disebarkan.
mudah mudahan dari interview ini dengan bin bisa kita sampaikan
yuk yuk publik sekarang makin peduli

Makin.

Untuk informasi hotline service itu kami kasih jalur free. Yang seperti ini kemudian mulailah.
Selain beberapa aplikasi tadi, ini juga sebetulnya masyarakat Jawa Tengah juga ingin bertanya.
Bagaimana dengan persiapan tenaga medis dan juga fasilitas kesehatan?
Apakah kemudian Pemprov Jawa Tengah sudah mempersiapkan dengan memberikan pembekalan kepada tenaga medis dan juga fasilitas kesehatan di sana?
Kalau kita catat ada 7 rumah sakit di Jawa Tengah yang Anda gratiskan untuk melakukan pengecekan.
COVID-19, Pak Gubernur?
Iya, jadi setelah kita melihat kan ada masyarakat yang tidak tahu apa itu.
Ketika kita iseng juga tanya, Anda tahu corona nggak tahu apa?
Itu loh Pak yang penyakit rame-rame.
Kamu takut nggak? Kamu takut nggak? Enggak.
Kan itu adanya di Jakarta, adanya di kota-kota besar, adanya di Italia, adanya di mana.
Oh enggak, kamu bisa tegang.
Jadi cerita semacam ini mesti kita sampaikan.
Cerita ini kita mencoba berinisiatif.
Kita buat protokol baru.
Masyarakat yang demam, yang pilek, yang batuk, tolong Anda periksakan dengan cepat.
Protokolnya sudah kita siapkan, Mbak. Mereka nanti akan datang di 7 rumah sakit provinsi.
Di mana di sana nanti kita sediakan pelayanan khusus.
Harapan kami kita akan kasih jam sehingga mereka datang pada jam itu.
Maka kalau dia bertemunya.
Agak banyak, kita bisa sosialisasi dulu sebelum pengecekan satu-satu.
Nah, kesadaran ini bagian dari cara kita melayani masyarakat.
Kami besok akan bicara dengan kabupaten kota yang kita harapkan untuk melakukan hal yang sama.
Karena 13 rumah sakit sudah ditunjuk sebagai rumah sakit rujukan dan kemarin ditambah 4.
Lagi. Mudah-mudahan ini bagian dari agar masyarakat bisa merasa nyaman bahwa mereka.
Insya Allah siap kok untuk direspon.
Tadi Presiden Jokowi mengatakan dalam konferensi pers bahwa pemerintah pusat memberikan kesempatan sebetulnya kepada pemerintah daerah masing-masing.
Untuk menentukan dan juga menyiapkan bagaimana proses pencegahan untuk virus corona.
Tapi jangan lupa berkoordinasi antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Anda sepakat apakah memang proses koordinasinya selama ini antara pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah sudah berjalan baik, Pak Gubernur?
Ya, saya sih komunikasinya lancar, jadi saya telepon.

Komunikasi intens dengan Menteri Dalam Negeri, Menpan juga menyampaikan kalau mau bekerja di rumah boleh.
Maka kita langsung menyediakan tata caranya agar mereka bisa bekerja di rumah begitu.
Terus saya komunikasi dengan Gubernur Jatim, Gubernur Jabar.
Di mana kemarin ada masyarakat kita yang bergerak di dua wilayah ini, termasuk kemudian dengan beberapa.

Komunikasi langsung karena mereka teman-teman yang selama ini juga bisa.
kami komunikasi langsung karena mereka teman teman yang selama ini juga bisa hadir di rumah

Terlambat menghadapi coronavirus kalau kemudian kita cekcok.
Hari ini segala kekurangan kelemahan dari masing-masing kita, termasuk saya, tolong diisi.
maka saya banyak meminta kepada para pakar tokoh agama tokoh masyarakat tolong berikan kami masukan

Masyarakat, tolong berikan kami masukan.
Apa yang kurang dari kami dan itu nyaman.

Memerintahkan sesuatu yang tidak nyaman, maka itu akan terjadi konflik yang luar biasa.
Ya nanti justru ini akan menjadikan cerita yang negatif dibanding kemudian kita menghalau si corona ini dengan baik. Gitu. Oke.
Terakhir Pak Ganjar, artinya desentralisasi ataupun kewenangan yang diberikan oleh pemerintah pusat kepada pemerintah daerah ini memudahkan sebetulnya ya.
Bagi pemerintah daerah untuk melakukan pencegahan begitu.
Iya, dan sebenarnya ini improvement yang bisa kita lakukan.
Dan sebenarnya pemerintah tanpa melakukan itu pun di Undang-Undang Kesehatan juga sudah ada.
Maka inisiatif-inisiatif dari daerah ini luar biasa.
Tinggal kita nyekrup aja dari daerah dengan pusat apa, mungkin ada yang sifatnya lebih khusus dari pusat diperintahkan, kita menjalankan.
Pada konteks hari ini, maka betul-betul pola komando ini kita perlukan.
Maka pola koordinasi itu menjadi sangat penting. Oke.
Oke, terima kasih sekali Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan semoga tidak ada peningkatan kasus corona baik di Provinsi Jawa Tengah dan juga di provinsi-provinsi lainnya.
Selamat malam Pak Ganjar, terima kasih sekali atas waktunya.
Dan Wali Kota Malang menutup akses keluar masuk Kota Malang mulai 18 Maret mendatang.
Penutupan ini untuk mengantisipasi persebaran virus corona yang sudah menyebar di Indonesia.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat.